Ada kegiatan lain. Kamu beranikan pulang sendirian?
Rupanya masih ada dukun yang merasa hebat.
Aku harus berhati-hati menghadapinya.
Serahkan keris Sapu Jagat itu padaku.
Kau tidak berhak memilikinya. Kalahkan aku.
Dulu, baru kau bisa memilikinya.
Ilmu yang kau miliki belum.
Seberapa? Jangan takabur kau. Awas kamu, Anggoro. Kali ini kau
Masih mengalahkanku. Nanti tunggu pembalasanku. Wah! Tuh, ada orang mabuk ini. Wah, mabuk ini. Aduh. Wah.
Aku ngerti nih Pak Prakosa. Ngerti aku. Aduh, aduh, Pak, Pak, Pak, Pak. Aduh, mabuk. Ah. Pak, bangun, Pak. Ya, ya, ya, Pak. Kok mabuk? Ya, ya, Pak. Aduh. Ya, ya. Mabuk tenan nih. Ya, ya, Pak.
Dek, Dek Ratri, buka pintu. Bapak kenapa, Pak Kosim? Mungkin
Bapak ini mabuk. Bapak, kenapa sih Bapak sampai mabuk seperti ini? Saya sendiri nggak
Ngerti. Terima kasih, Pak Kosim. Ya, sama-sama, Pak. Ya. Baiklah, Pak. Saya
Pamit dulu karena harus meneruskan tugas. Terima kasih ya, Pak Kosim. Ya.
Saya kira sudah saatnya kita mengorganisir mereka.
Kita bisa mendirikan organisasi remaja.
Masjid. Tapi Dit, remaja di desa ini kan.
Cukup banyak jumlahnya. Yang sekolah aja ada 10 orang.
Putus sekolah dan pengangguran ada 15 orang. Anak perempuannya.
Juga segitu jumlahnya. Oh ya? Ya sudah. Kalau begitu nanti kita bisa bicarakan dengan mereka. Bagaimana? Setuju. Tapi Dit, kamu nih.
Ya, kamu aktif di masjid, tapi ayah kamu seorang dukun. Subhanallah. Itulah kebesaran.

Tapi kita nggak berani pulang malam-malam sendiri. Nah, sekarang jangan malam.
Malam kalian berani. Terpaksa, Mas, karena disuruh. Ya sudah, ayo It, kita antar mereka pulang. Ayo. Ayo.
Tahu apa yang dilarang dan apa yang dianjurkan.
Dan kita akan lebih beruntung karena kita terhindar dari perbuatan.
Masih ada kegiatan lain. Kamu berani kan pulang sendirian? Mas Ditya nggak ke rumah?
ah guys weise dzong guys dia akan bisa saya jalan dulu terus buat kamu luigi beremu
Aku ngerasa tersanjung sekali.
Akhirnya aku pulang di antar pemuda idamanku.
Akhirnya pelet bapakku bereaksi juga.
Saya datang ke sini ini, Pak.
Ingin melihat keadaan Bapak.
Apa sudah sembuh betul?
Sudah, Pak Kosim, sudah.
Bagus, bagus itu, Pak.
Tapi bapak ini hebat sekali.
Padahal semalam itu, Pak.
Wah, bapak itu semaput.
Nah, sekarang Bapak sudah sehat. Aduh, aduh.
Bapak memang sering begitu, Pak Kosim.
Tapi nanti juga cuma sebentar kok.
Iya, Pak Kosim.
Saya punya ramuan yang ampuh.
Mari, silakan diminum loh, Pak Kasum.
Sip, minum.
Semalam itu ada kejadian apa, Pak?
Baru kali ini saya melihat warga saya.
Terluka begitu dalam, Pak.
Itu biasa, Pak Kosim.
Supaya ajian-ajian saya itu terasa.
Ngerti saya, Pak.
Saya juga kepingin ilmu kayak begitu, Pak.
Pak Kosim ingin punya kesaktian juga.
Ya, ya, rasa-rasanya.

Pekerjaan saya ini kan hubungannya dengan keamanan, Pak.
Tiap hari selalu berhadapan dengan orang-orang jahat.
Ya preman-preman itu.
Pak Kosim nanti akan saya beri jimat.
Sebagai balas budi saya kepada Pak Kosim.
Yang telah membantu saya selama ini.
Tidak usah dibayar.
Itu sebagai terima kasih saya.
Pada Pak Kosim.
Terima kasih, terima kasih.
Matur nuwun, Pak.
Tunggu sebentar ya, Pak Kusin.
Yang saya dapat setelah bertapa 40 hari.
Di kaki Gunung Semeru.
Bisa penangkal jin, setan, dan tenaga gaib.
Wah, termasuk menaklukkan orang-orang jahat kan, Pak?
Mungkin sudah jodohnya.
Dengan Pak Kosim. Terima kasih sekali, Pak.
Nuwun sewu, saya pakai dulu.
Silakan.